Aku lagi ada urusan. Kenapa?
Enggak sayang, aku cuma mau cerita.
Aku baru aja dapet temen perempuan.
Ya udah nanti aja ya kamu ceritanya.
Nanti aku telepon lagi.
Susah ya punya pacar.
Baru aja punya teman perempuan sayang.
Oke sayang, didengerin, makasih.
Eh, ini kalian minum dulu ya.
Biar kalian tenang.
Tante minum dulu ya.
Biar lu gak shock, ya.
Eh, kamu tuh bisa nggak sih?
Bikin pertanyaan lain, hah?
Masih aja ceritanya.
Siapa lagi sih orang mau nyelakain kalian?
Tanya tuh, tuh, tuh.
Nih, sama si Putri.
Dia nih orangnya.
Makanya sekarang mereka pada dendam, yes.
Makanya pada ngebales sekarang tuh.
Putri itu bukan orang kayak gitu, Tante.
Aku tuh tahu banget.
Eh, diam kamu.
Kamu tuh cuma kepompong.
Ini kayaknya bukan PHP PHP yang nggak jelas, Tante.
Ini masalah lebih serius.
Oh, gitu ya?
Terus kamu lihat dong tuh si Putri.
Kalau misalnya dia diem aja.
Jangan bawa-bawa Putri ke masalah tante-tante buat.
Tante ya sama papa udah neror Putri selama ini.
Bener. Kamu tuh kalau bisa mau ngomong nih, ya ini nih, otak dipakai dulu. Jelas-jelas tante sama papa tuh tega manfaatin Putri. Demi uang. Capek ya ngomong sama kamu ya. Tante kasih penjelasan panjang kali lebar.
Tetep aja nggak nyangkut otak.
Lo kenapa sih dari tadi diem diem aja?
Untuk sementara waktu kalian tinggal tempatku aja dulu.
Thank you, Der ya.
Bantuan lo itu bermanfaat bagi kita berdua.
cukup aja sama gue
Kalian kan bukan kakak adik lagi, ya kan?
Jadi kalau misalkan kalian pegangan tangan itu kan bukan muhrim.
Ntar kalau misalkan setan lewat gimana?
Dewa, mendingan sekarang lo balik ke rumah papa.
Maksudnya Pak Lemos, lagi pula kan kita bukan siapa-siapa lagi.
Jadi lo jangan jagain gue dulu ya.
Gue bisa jaga diri gue sendiri.
Masalahnya itu, gue tuh lagi diincer banyak orang.
Udah. Kalau misalnya.
Ada apa-apa, pasti gue hubungin lo.
Kalau itu mau lo.
Satria, gue nitip Putri ya.
Gue selalu bilang juga pasti Putih gue jagain kok.
Gue percaya sama lo kok.
Kalau nggak Satria.
Jadi milik gue. Gimana pun caranya, lo harus jadi milik gue, Put.
Nek, Putri kangen sama nenek.
Semenjak gak ada nenek.
Sekarang Putri sendiri.
Putri benar-benar dimanfaatin sama ibu.
Sekarang gak ada yang bisa nemenin Putri.
Sekarang Putri bingung, Nek.
Sebenarnya Putri itu salah apa?
Kenapa ibu tega banget ngelakuin ini semua ke Putri?
Lo gak usah khawatir.
Gue akan bersama lo supaya lo gak sendirian lagi.
jadi masih pokok abe
Aku
Lo tidur di mana semalam?
Lo gak usah mikirin gue tidur di mana.
Yang gue tahu sih Putri ke makam neneknya.
Putri berangkat pagi-pagi banget.
Kok belum pulang sampai sekarang?
Kok lo sadar sih?
Terus kenapa gak lo anter?
Tadinya sih gue pengen nganterin.
Cuman dia bilang dia nolak.
Ya kalau misalkan gue maksa gimana?
Ntar kan guanya gak enak.